Dam, gak muat. Diri, diri, jangan ngumpet di situ, gak muat.
Takut.
Mami juga takut.
Kak, ada manusia buaya, Kak.
Iya kak, manusia buayanya pokoknya bodinya manusia tapi kepalanya buaya.
Serem banget, Rafa takut.
Mendingan pulang sama.
Tadi di situ, Kak, serem banget.
Tadi situ, Kak.
Aku lihat manusia buaya situ.
Dia nunggu di situ, Kak.
Serem banget, Rafa takut.
Dah, biar aku kakak aja yang periksa.
Oh, Kak, jangan gilain aku.
Ya, kan ada Kak Bella sama Kak.
Kok rusak gini?
Gak ada apa-apa, Rafa.
Tadi beneran ada, Kak.
Gak ada manusia buayanya.
Kamu aja jangan ngeyel deh.
Aku juga gak lihat apa-apa kok.
Tuh, lihat tuh.
Bolanya aja sampai begini.
Kayaknya dirusakin sama buayanya deh.
Iya, tapi mana manusia buayanya?
Jejaknya aja nggak ada.
Aku juga gak lihat apa-apa.
Tapi beneran aku lihat.
Kita pulang aja yuk.
Lihat nih bolanya tuh.
Wow. Wow.
Ternyata Pak Chandra itu orangnya maco ya.
Saya ngeliat dari koleksi-koleksinya.
Yaitu koleksi buaya.
Pak Chandra, punten ini mah ya.
Emang Pak Chandra teh gak takut ya sama buaya?
Ih, saya masih enggak.
Mau.
Iya, tapi nggak usah nakutin gitu juga kali.
Ente kan buaya teh kan ngagarot.
Tapi kulit buaya itu mahal loh, Bu Ranti.
Iya kan, Pak Chandra?
Kebetulan saya pengusaha produk dari kulit buaya.
Dan kebanyakan sih produk-produk saya seperti tas.
produk saya seperti tas
Dan produk saya memakai label Blue Crocodile.
Gak usah diulang-ulang dulu atuh.
Ibu Ranti pasti nggak tahu ya.
Krokodil itu saya sering beli.
Sama kayak artis-artis lainnya.
Ya kan artis-artis pada pakai loh.
Makasih, Bu Messi, makasih.
Iya, Pak Chandra.
Bukan kemarin dompetnya aja dari kulit cicak.
Itu cicak dari jauh kayak buaya.
Udah biarin aja deh, nggak usah kasih tahu dong.
Ya, Pak Chandra.
Pak Chandra kira-kira.
Makanan kesukaannya apa ya?
Tinggalnya di sini sendirian ya?
Nanti saya mampir-mampir sama satpam melihat-lihat rumah ini.
Mudah-mudahan malam ini kita dapat ikan banyak ya.
Mudah-mudahan kita pulang bawa ikan banyak.
Tapi dari tadi nggak dapet dapet.
Iya bang, nggak dapat-dapat dari tadi.
Nggak dibetot-betot nih pancingan.
Kayak dapet nih.
Cuma berat ya?
Oh, terus mantep itu.
Ikan paus kali ya?
Kayak ibunya, Bang.
Aduh, dingin banget ah.
Nyanyi dulu deh biar gerah.
Moal benang diumbaran.
Ada apa, Pak?
Ada perampokan ya?
Gimana sih? Ditanya malah kabur.
Gagu kali itu orangnya.
Masa ada orang malam-malam?
kenapa sih misalnya
Dam, Mami habis dikejar-kejar sama hantu buaya putih, Dam. Kayaknya dia tahu deh kalau Mami.
Jomblo, tapi kan Mami takut sama hantu buaya putih. Ih, serem. Udah, tuh bener dah. Mami takut. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Bener.
Adam, Adam, Adam, Dam.
Gak muat, diri diri jangan ngumpet di situ, gak muat.
Sama.
Juga takut.
Gak tau dah, Mami juga bingung.
Ngumpet di mana lagi? Ini doang.
Tadi pintu kita udah jebol dan.
Terus gimana nih pintu Adam nih kamarnya?
Aduh, Mami takut, Dam.
Adam juga takut, Mi.
Dari tadi aku udah takut nih.
Kayaknya hantu buayanya.
Gedor-gedor pintu kita lagi deh.
Iya, kok udah diem.
Jangan-jangan dia udah pergi, Dam.
Coba kita lihat yuk.
Aduh.
Satu, dua, tiga.